Aya kata orang asup ke kampus saya bibi macan pernah.
Top markotop. Eh, memangnya bibi makanan pakai.
Markotop. Ya sudah tuh minumannya diminum ya.
Seger. Makasih ya. Bibi biasa. Balik lagi. Iya. Ke dapur. Makasih, Bi. Ya, yuk sami-sami. Yes, iya Pak, siap Pak. Ini dong, enak kan?
Dilihatnya bapak sama anak tuh akur gak berantem. Ya. Gimana tadi, seru nggak?
Kayaknya tadi Mondi.
Menikmati suasana taman itu.
Dia ingat masa kecilnya.
Aku bangga sekali punya anak seperti Mondi.
Dia jago berantem.
Dia sangat pemberani.
Latihan dari kecil di taman itu.
Sama kayak bapaknya waktu masih muda.
Suka sok pede deh ini orang.
Aku masuk kamar dulu ya.
Nah gitu, Mon.
Kalau mau nolak dia jangan frontal.
Sekarang kamu udah tahu kan?
Mondi juga tadi sempet kaget banget sih.
Ngeliat papa berantem.
Tadi emang kita sempet dicegat sama anak-anak Black Cobra.
ya anak anak yang berandalan gitu lah
Mondi udah nahan papa.
Supaya nggak berantem lawan mereka.
Eh, tiba-tiba papa mau ngelawan mereka semua sendirian.
Udah mereka habis.
Dalam sekejap gitu aja.
Iyalah, siapa dulu adeknya.
Lah, nggak nyambung ya.
Maaf ya agak jayus tantenya ya.
Terus masalah ini.
Tante tuh mau ngomongin masalah Bella.
Tante tahu sih kondisinya gimana kan antara kamu sama Bella, cuman.
Kalau ngelihat kondisi kayak gini sebenarnya.
Kayaknya nggak ada salahnya deh, Mon.
Kalau sekali-kali kamu turutin aja kemauan mereka-mereka itu untuk kamu ketemu sama Bella.
Terus jemput Bella di mana atau ya ketemu sama dia sebentar gitu kan.
ketemu sama bella
Kan kamu juga tahu sendiri kalau Bella sempat ngomong dia nggak mau dijodohin sama kamu.
Jadi sebenarnya kamu tuh aman.
ketemu sama bella
Iya juga sih, Tan.
Iya, bener, Tante.
yaudah kalo gitu moni sekalian pamit pulang dulu ya
Oh, yaudah, bentar ya.
Mas Mondi udah mau pulang nih, Mas.
Pa, aku sekalian pamit pulang ya.
Kamu hati-hati di jalan ya, nak.
Pokoknya kalau kamu ketemu berandalan,
Jangan panggil Dinda kalau nggak bisa mempengaruhi Mondi.
Emangnya situ aja yang jago.
Banyak yang like foto gue.
Berarti mereka suka dong sama foto gue yang berjilbab.
Foto yang tadi Bira fotoin tuh.
Banyak yang suka.
Oh, berarti Bibi Banyak yang nge-like.
Hebat fotona atuh nya.
Bagus, berarti aku pakai jilbabnya, mereka suka sama fotonya.
Tapi Neng, kalau kita sudah niat berhijrah kayak Neng nih.
Berhijrah dengan berhijab.
Sebaiknya jangan cuma memikirkan penampilan berjilbabnya saja.
Tapi kan lebih bagus, lebih baik lagi.
Menambah ilmu agama.
Ya.
Iya juga sih.
Aku malah kerjanya beli hijab sama beli baju mulu.
Lebih penting menambah ilmu daripada menambah isi lemari.
Bisa aja sih, Bu Ira.
Aku jadi malu kan.
Neng, ieu mah seriusnya bibi mah.
Kumaha lamun Neng ikut pengajian.
Lamun bisa ya jiga.
Si Aden manggil ustad ke rumah jangan ngajarin Neng.
Bukannya pengajian cuma buat ibu-ibu sama nenek-nenek ya?
Aduh, gagabah si Neng mah.
Ini jeung mak nu ngararaji.
Ya tidak atuh.
Sekarang mah, Neng, ada atuh perkumpulan buat anak-anak remaja ngararaji.
Di sakola pasti da aya, sok geura.
Tunggu tuh. Kayaknya di kampus aku ada klub tentang pengajian-pengajian gitu deh.
Tuh, bener.
Ya, sok tanya.
Da di kampus mah pasti aya.
Kata orang. Asup ke kampus saya bibi macan pernah.
Memangnya bibi makanan pakai top markotop.
Ya sudah tuh minumannya diminum ya, seger.
Yuk, sami-sami.
Rencananya besok iklan produk Bapak akan dilaksanakan.
Dan semua keperluan untuk syuting iklan Bapak besok sudah disiapkan.
Terus Pak, kalau Bapak mau ngelihat proses syuting iklannya.
Bapak bisa datang aja ke lokasi.
Hah, nanti sekretaris saya WA alamatnya ke Bapak.
Ya, terima kasih, Pak.
Iya, Pak, iya.
Pegel juga ya punya klien kok rempong.
Nasib Marissa S-nya dua, dapat klien rempong semua.
Grup ibu ibu rempong lagi nih.
Ada apa ya?
Telah dibentuk arisan baru.
Males sih ikut arisan sebenarnya.
Soalnya ibu-ibu ini suka banget bikin acara arisan di hari kerja.
Wanita karir. Gak ada waktu arisan-arisan.
Arisannya hari lain kek.
Eh, tapi penasaran juga.
Oke, kita baca lagi.
Arisan ini sudah ada 20 orang anggota.
Termasuk anggota lama dan anggota baru.
Seru juga ya, rame.
Besok acaranya akan diadakan di Cafe Tiramisu.
Acaranya adalah halal bihalal dan arisan ibu-ibu.
Seru juga sih.
Marissa jadi tertarik nih.
Boleh juga. Siapa aja ya?
Ini nggak salah baca.
Ada namanya si Keket.
Wah, ini mah gak cocok.
Males ah, Marissa gak ikutan.
Ntar Keket bilang apa?
Pasti dia akan ngeledek.
Marissa gak ikut ya?
Oh, pasti Marissa tuh gak punya uang buat ikut arisan.
Malu dong Marissa.
Enak aja digituin.
Hah, Marissa harus ikut.
Demi integritas seorang Marissa.
Iya, Instagram banyak banget isinya yang macem-macem ya, tinggal tah.
Sigana mah kita perlu haters yang baru.
Soalnya haters yang sekarang sudah mulai menyukai saya.
Suka-suka mami dah.
Aya broadcast naon ieu teh, aya broadcast naon?
Cai cai ikutan deui maneh.
Yang sensasional.
Kalah maneh, pasti kamu malu.